Kalau kamu suntuk ngabisin akhir pekan di Jakarta.
Lihatnya gedung-gedung lagi.
Nah, maka saya punya tempat yang pas buat kamu healing.
Areanya terbuka, hijau, sejuk.
Dan mudah terjangkau dengan transportasi umum seperti ini.
Hiruk pikuk ibu kota seakan tidak pernah berhenti.
Ritme kerja yang cepat, tekanan kehidupan perkotaan.
Serta suasana macet pun sudah jadi makanan sehari-hari bagi warga Jakarta.
Sehingga liburan menjadi waktu yang berharga bagi warga Jakarta.
Sekaligus momen untuk healing setelah seminggu berkutat dengan kegiatan.
Kali ini, saya akan mengajak Anda mengisi libur akhir pekan ke Urban Forest Cipete.
Lokasi ini merupakan salah satu area terbuka hijau.
Yang belakangan banyak bermunculan di Jakarta.
Selain menyegarkan mata melihat pepohonan yang hijau.
Anda juga akan disuguhi beragam fasilitas yang menyenangkan.
Ikuti terus perjalanannya.
Bagi Anda yang menggunakan transportasi umum,
Karena lokasi yang akan kita tuju.
Terletak di depan stasiun MRT Cipete Raya.
Urban Forest Cipete mengusung tempat wisata terbuka hijau seluas 1,7 hektar.
Tempat ini menawarkan suasana yang tenang dengan pepohonan rindang.
Tanpa biaya tiket masuk, area yang baru dibuka sejak September 2022 lalu ini.
Telah memikat hati banyak wisatawan.
I mean, very rare di Jakarta kan, tempat-tempat yang bisa piknik kayak gini.
Kita bisa olahraga di sini juga.
habis olahraga disini juga
Lumayan sih.
Kalau habis olahraga nggak perlu jauh-jauh lagi.
Di sini juga ada restoran-restoran yang enak-enak juga.
Jadi apa ya, sekaligus lah.
Selain bisa menjadi tempat healing untuk Anda dan keluarga,
Lokasi ini juga ramah untuk hewan peliharaan loh.
Jadi, Anda bisa membawa serta hewan peliharaan Anda untuk bermain-main di sini.
Di ruang terbuka hijau ini,
Pengunjung dapat menikmati piknik di area rumputan yang luas.
Mulai dari pukul 7 pagi hingga pukul 10 malam.
Fasilitas yang ditawarkan pun beragam.
Selain untuk piknik, Urban Forest juga menghadirkan beragam tenan kuliner.
Serta area bermain untuk anak.
Setelah bermain bersama anak-anak dan hewan peliharaan.
Sekarang saatnya kita mengisi tenaga kembali.
Beragam sajian banyak dijajakan di sini.
Mulai dari hidangan lokal,
Barat, hingga makanan timur.
Dari wanginya aja udah ketahuan ini makanannya enak banget.
Enaknya kita cari minuman yang segar-segar.
Lihat bulir-bulir embunnya.
Udah pasti ini bakal melepas dahaga banget.
Destinasi wisata ruang terbuka hijau yang penuh pepohonan.
Bisa menjadi pilihan lokasi berlibur di akhir pekan.
Untuk menghirup udara segar di tengah-tengah megahnya ibu kota.
Raffis Arinugraha, Denny Irvan, Jakarta.